Kita langsung buka dengan informasi yang cukup mengagetkan.
Nah, Anda juga nampaknya harus selalu waspada dengan barang-barang.
Apalagi kalau barang-barang itu termasuk terlarang alias haram.
Dikira permen tiga anak di Kabupaten Bengkalis Riau.
Mengkonsumsi pil ekstasi yang ternyata adalah milik orang tuanya.
Ya, dan tentu saja akibatnya ketiga anak ini harus dilarikan ke rumah sakit.
Lantaran keracunan obat terlarang itu.
Orang tua korban pun ditetapkan sebagai tersangka.
Beginilah kondisi sejumlah anak yang mengkonsumsi pil ekstasi.
Yang mereka sangka sebuah permen pada Senin lalu.
JB 7 tahun, MA 9 tahun, dan Z 8 tahun.
Terpaksa mendapat perawatan intensif di Puskesmas Bukit Batu, Kabupaten Bengkalis, Riau.
Ketiga korban mengalami pusing, mual, hingga tak sadarkan diri.
Akibat keracunan pil ekstasi.
Peristiwa ini berawal saat sang adik berinisial NS yang berusia 2 tahun.
Menemukan sebuah pil berbentuk tokoh kartun Minion.
Dari dalam mobil milik sang ayah.
Permen yang ternyata pil ekstasi tersebut.
Kemudian dibagikan ke kakak-kakaknya yang berusia 8 tahun.
Lantaran bentuknya yang unik, obat haram itu kemudian dipecah menjadi empat bagian.
Lalu dibagikan ke teman sekolahnya.
Naas, 3 dari 4 anak justru keracunan.
Sementara F yang berusia 7 tahun tidak mengalami efek.
Karena membuang pil ekstasi tersebut.
Lantaran terasa pahit saat dikonsumsi.
Setelah mendapatkan laporan dari orang tua korban,
Polisi melakukan penggeledahan dari dalam mobil orang tua R.
Dari dalam mobil petugas kembali menemukan satu butir pil ekstasi.
Guna pemeriksaan lebih lanjut.
HR selaku orang tua diperiksa petugas Polres Bengkalis Riau.
Kemudian setelah dilakukan pemeriksaan penggeledahan di kendaraan.
Masih ditemukan lagi satu butir pil ekstasi.
Oleh karenanya ini kita bawa, kita amankan.
Kemudian kita lakukan.
Pemeriksaan.
Puring terhadap pemilik kendaraan saudara.
Ternyata positif mengandung amfetamin.
Atas kepemilikan pil ekstasi tersebut.
Polisi menetapkan HR sebagai tersangka.
Dengan ancaman di atas 5 tahun penjara.
Polisi menghimbau bagi para orang tua untuk lebih mengawasi buah hatinya.
Zainul Hasan Tanjung, Pekanbaru.
berita terkini mengenai cuaca ekstasi di jepang